Sementara debat kandidat gubernur dan calon wakil gubernur Jawa Timur putaran pertama.
Khofifah Indar Parawansa Emil Dardak dengan Saifullah Yusuf Putih Guntur Soekarno berlangsung sengit.
Kedua pasangan saling melontarkan kritik meski dinilai masih malu-malu. Dan untuk rakyat itu kemudian.
Dua pasangan calon gubernur dan calon wakil gubernur Jawa Timur putaran pertama.
Kofifah Indar Parawansa, Emil Dardak dengan Saifullah Yusuf, Putih Guntur Soekarno.
Memaparkan program-programnya terkait kesejahteraan rakyat di sesi awal perdebatan perjalanan normatif.
Perdebatan mulai memanas ketika menghadirkan calon wakil gubernur yakni Emil Dardak dan Putih Guntur Soekarno.
Keduanya sempat terlibat adu mulut dan saling potong ketika Putih menyinggung soal kemiskinan di Trenggalek.
Kabupaten yang sempat dipimpin Emil.
Meski begitu, perdebatan para kandidat ini belum menyentuh substansi.
Kedua pasangan seolah malu-malu melontarkan kritik kepada pemerintah.
Yang akan mereka gantikan.
Bahkan program keduanya nyaris sama.
Debat Pilgub kali ini meskipun kelihatan dinamis dalam perdebatannya,
Tapi secara esensial tidak ada perdebatan yang benturan-benturan yang sifatnya kemudian kontradiktif satu sama lain.
Itu bisa terjadi karena baik pasangan Khofifah Emil ataupun Gus Ipul dan Putih.
Itu satu sama lain ingin mengidentifikasikan diri sebagai pasangan yang dekat dengan incumbent.
Baik incumbent nasional yaitu presiden ataupun incumbent Jawa Timur.
Usai debat, kedua pasangan calon juga masih enggan memberikan kritik terkait program para pesaing.
Kofifah misalnya, hanya memberikan acuan dalam programnya tanpa menunjukkan kekurangan dari program kubu seberang.
Satu, harus realistik. Kita harus menghitung sebetulnya PAD Jawa Timur berapa.
Bagaimana kita berupaya untuk meningkatkan pendapatan yang lebih besar.
Supaya pertumbuhan ekonomi juga lebih bagus.
Dan lapangan pekerjaan juga terbuka lebih besar.
Maka berseiring dengan itu kemiskinan bisa diturunkan lebih signifikan.
Begitu juga dengan Saifullah Yusuf yang juga memberikan reaksi yang sama.
Malu-malu mengkritik program yang ditawarkan kubu Kofifah Emil.
Ya mungkin menurut beliau rasional lah gitu ya. Ya saya hormati, saya hargai.
Kan nggak apa-apa beda keyakinan di dalam.
Contohnya apa tadi, Mas, yang jadi highlightnya?
Ya kalau menurut saya, kalau yang namanya mau mengatasi masalah kemiskinan di desa, ya dunia.
Pertanian kita harus kita majukan.
NTP petani diperbaiki, ya secara keseluruhan lah.
Namun demikian, debat putaran pertama ini diprediksi akan mampu mengubah peta dukungan.
Terutama calon pemilih yang belum menentukan pilihan.